Usai heboh penemuan 4 kerangka bayi pada 15 dan 21 Juni lalu.
Polisi akhirnya berhasil mengamankan ayah dari kerangka empat bayi itu Senin pagi.
Pria bernama Rudi itu diamankan saat bersembunyi di wilayah Purwokerto Selatan.
Dari hasil penyelidikan terungkap, kerangka bayi yang ditemukan itu adalah hasil hubungan gelap pelaku dengan anak kandungnya sendiri berinisial E.
Aksi bejat pelaku itu dilakukan sejak 2013 saat E masih berusia 13 tahun.
Dari hubungan itu, E melahirkan 7 bayi.
Semua bayi dibunuh pelaku, lalu dikubur di pekarangan milik warga lain di Kelurahan Tanjung Banyumas.
Itu hasil hubungan daripada pelaku Rudi dengan anak kandung daripada pelaku tersebut.
Saudari E ini kemudian melahirkan, kemudian langsung dibunuh, kemudian dikuburkan ke dalam tanah yang berada di wilayah Kelurahan Tanjung.
Penemuan kerangka tulang bayi ini pertama kali terjadi pada tanggal 15 Juni lalu.
Kemudian, pada 21 Juni kemarin, polisi kembali menemukan tiga kerangka tulang bayi yang dikubur di tiga tempat.
Sehingga saat ini ada 4 kerangka bayi yang ditemukan di pekarangan milik warga.
Polisi berencana akan mencari tiga jenazah bayi lainnya.
Imam Ambarwoto, Banyumas, Jawa Tengah.